Sejak resmi terpilih menjadi calon wakil presiden,
Ma'ruf Amin semakin gencar melakukan safari politik ke berbagai wilayah di Indonesia.
Tempat yang paling sering ia kunjungi adalah pesantren Nahdlatul Ulama.
Seperti apakah gaya belusukan Ma'ruf Amin dalam berkampanye? Berikut liputannya.
ada orang miskin ada kelompok sadikin namanya
Sadikin itu sakit sedikit jadi miskin.
Beginilah gaya politik Ma'ruf Amin, penuh canda dan guyonan khas ulama Nahdlatul Ulama.
Kiasan-kiasan halus yang mengundang tawa kerap dilontarkannya.
Terpilihnya dirinya menjadi calon wakil presiden adalah penghormatan terhadap ulama.
Oleh karena itu, ia harus mampu membulatkan suara para pengikutnya.
Selalu NU kita jadikan sebagai.
NU pesantren ini modal kita yang harus kita kuatkan.
Ya, baru komunitas-komunitas lain, nelayan, peternak, yang lain-lain, semua kita rangkul.
Tapi modal utama NU dan pesantren itu harus ada di tangan.
Belusukan ke pesantren-pesantren dan Nahdlatul Ulama memang sudah menjadi bagian dari strategi pemenangan.
Abah kebanyakan dari safari politiknya itu lebih banyak NU pesantren.
Ya, karena memang kan kita berbagi peran.
Pak Jokowi menggarap segmen yang lain, non pesantren, non pondok pesantren, non NU.
Saya kan terus menggarap segmentasi NU, kiai, santri, gitu kan.
Apa karena jumlah NU sekarang cukup banyak gitu, Pak?
Ya itu juga, tetapi juga komunitas ini kan harus kita konsolidasikan.
Supaya jangan sampai terkena provokasi hoax.
Pesantren adalah basis organisasi Nahdlatul Ulama.
Tak bisa dipungkiri bahwa sosok yang lahir dari kalangan santri ini memiliki posisi tawar yang cukup besar dalam Pilpres mendatang.
Khususnya bagi pemilih Muslim.
Perjuangan membulatkan suara dari Nahdlatul Ulama dan para santri sudah dimulai sejak dirinya ditetapkan sebagai calon wakil presiden pada September lalu.
Diperkirakan jumlah pengikut Nahdlatul Ulama mencapai 100 juta orang atau lebih dari setengah calon pemilih.